Pemerintah menaikkan kembali tarif BPJS Kesehatan.
Kenaikan kali ini dilakukan lewat Perpres nomor 64 tahun 2020.
Pihaknya mengklaim bahwa keluarnya kebijakan ini tetap menghormati.
Keputusan Mahkamah Agung yang membatalkan kenaikan tarif BPJS Kesehatan.
Sebelumnya dan berjanji meningkatkan fasilitas kesehatan bagi masyarakat.
Menurut Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris,
Ada inovasi program yang diberikan kepada lebih dari 132 juta peserta BPJS Kesehatan.
Dari kenaikan tarif iuran.
Pihaknya pun optimistis kenaikan ini dapat menurunkan defisit anggaran.
Yang dialami BPJS Kesehatan.
Pada akhir 2019, BPJS Kesehatan mendata defisit anggaran badan mencapai 15,5 triliun rupiah.
Kami akan membahas lebih jauh terkait dengan polemik.
Kenaikan iuran.
BPJS Kesehatan yang menuai panen kritik terlebih dilakukan di tengah pandemi seperti saat ini.
Berdasarkan Perpres pada pasal 34, kenaikan iuran tahun ini hanya berlaku untuk peserta bukan penerima upah.
Serta bukan pekerja kelas 1 dan juga 2.
Pertanyaan publik juga mengemuka karena pemerintah dianggap membuat keputusan yang berbeda dengan putusan MA.
Dan apakah ketika nanti sudah naik ini menjamin bahwa ada perbaikan pelayanan kesehatan?
Kepada masyarakat yang menggunakan BPJS Kesehatan. Itu juga penting untuk kita soroti bersama.
Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan sejumlah narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu dari pihak BPJS Kesehatan.
Ada Kepala Humas BPJS Kesehatan, Pak Iqbal Anas Ma'ruf. Selamat malam, Pak Iqbal.
Selamat malam Pak Iqbal.
Selamat Iqbal.
selamat malam pak r h
Akan sapa Bang Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJS Watch lewat sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Timbul.
Baik, nampaknya belum tersambung.
Saya akan sapa Bang Rusdianto Matulatuwa, kuasa hukum Komunitas Pasien Cuci Darah Indonesia atau KPCDI.
Selamat malam, Bang Rusdianto.
Selamat malam, Pak.
Saya akan langsung ke Pak Iqbal kalau begitu, Kepala Humas BPJS Kesehatan.
Pak Iqbal, kalau soal alasan kenaikan tentu sudah banyak kita bahas sejak awal ya.
Yang ujungnya adalah untuk memperbaiki atau menyehatkan kembali BPJS Kesehatan.
Tapi yang sekarang menjadi perbincangan atau diskursus publik adalah mengapa putusan ataupun perpres ini dianggap melawan.
Atau bertentangan dengan putusan dari MA yang membatalkan kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Tanggapan dari BPJS seperti apa, Pak Iqbal?
Sebenarnya kalau kita mau kembali pada membaca 69 halaman putusan MA, kehadiran Perpres 64 2020 ini adalah jawaban bahwa pemerintah melaksanakan.
Putusan MA tersebut. Jadi tidak bertentangan sama sekali sebetulnya. Ini bisa dikonfirmasi ke Mahkamah Agung.
Terkait dengan bagaimana pemerintah sebetulnya juga berhati-hati, tidak sembarangan diterbitkan perpres.
Yang memang merupakan tidak.
Lanjut dari keputusan Mahkamah Agung yang memang dilaksanakan nanti.
Ada perubahan penyesuaian iuran di 1 Juli 2020.

Itu sebetulnya memberikan.
Terhadap kepastian pembayaran ke fasilitas kesehatan.
Dan itu dampaknya kepada pelayanan kepada peserta yang memang menjadi tentu harapan menjadi lebih baik.
Tidak ada terkendala rumah sakit harus berpikir terlalu keras karena keterlambatan membayar oleh BPJS Kesehatan.
Dan itu menjadi bagian dari solusi komprehensif terhadap pengelolaan program ini yang sudah jalan di tahun kedua.
Jadi.
ingin agar kualitas layanan menjadi semakin baik
program bisa berjalan

Baik, program bisa tetap berjalan, dan tentu kalau ada kurang-kurangnya tentu harus diperbaiki, dan ini tentu tidak hanya BPJS Kesehatan, tentu melibatkan kementerian lembaga terkait. Putusan ini diambil dengan sangat kuat sebetulnya ketika pemerintah melakukan Perpres 4 tahun 2020.
Jadi sebetulnya menurut Anda tidak bertentangan ya dengan putusan MA untuk
Membatalkan kenaikan iuran BPJS Kesehatan, begitu?
Ya, kalau kita, meskipun saya orang awam ya.
Terhadap putusan pemerintah akhirnya mengambil Perpres 4.
Itu memang bagian dari bagaimana supaya compliance terhadap regulasi itu dijalankan oleh pemerintah.
Karena memang yang dituntut adalah.
Ada payung hukum baru untuk.
Untuk pasal 34.
kita tentu berpikir ke depan
Oleh putusan MA itu.

kita tidak melakukan ma
dan rekomendasi hal hal seperti itu
Ini tetap bisa berjalan dan.
Saya ke Bang Rusdianto.
Kuasa hukum dari KPCDI.
Pihak penggugat sebelumnya.
Saya ingin tahu kemudian apa tanggapan dari KPCDI.
Atas perpres yang baru dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kembali menaikkan iuran BPJS Kesehatan.
Kami selaku KPCDI yang menjadi legal standing dalam.
Di materi Perpres 75 tersebut.
Tentunya kami menyesalkan sehingga terbitnya Perpres 64.
Ini terhadap BPJS ini harus diakui bahwa Presiden Jokowi sangat disibukkan.
Karena seperti kita tahu hampir setiap tahun ada perpres tentang dia.
Dari 2018 Perpres 82.
Terus 2019 Perpres 75.
Lalu Perpres 64 tahun 2020.
Bahwa ketika di Perpres 75 itu sudah dibatalkan.
Artinya bahwa masih ada Perpres 82 yang bisa dibuat untuk menjalankan.
Sarana penarikan iuran dari BPJS.
Nah, akan tetapi kan BPJS di sini masih merasakan bahwa.
Perlu menerbitkan Perpres 64 ini dengan kembali menaikkan harga.
Yang mana sebenarnya itu sudah terwakili di Perpres 75.
Dan di Perpres 75 yang dibatalkan itu kan menimbulkan norma baru.
Bahwa norma ketika akan dinaikkan itu tidak disetujui oleh Mahkamah Agung.
Karena dengan berbagai pertimbangan.
Ada tiga pertimbangan pokok di situ.
Yang pertama bahwa BPJS belum maksimal dalam pelayanan.
Yang kedua, bahwa terjadi ego sektoral antar instansi yang
Keputusannya itu selalu membuat atau merugikan masyarakat.
Lalu yang ketiga adalah belum waktunya untuk dinaikkan karena.

Yang berkisar antara bulan Januari sampai bulan Februari.
Dan ingat ya, itu belum ada COVID loh.
Mahkamah Agung sudah mengatakan lesu ekonomi.
Tapi kalau kita melihat dari Perpres 64 ini ya.
Bang Rusdianto, salah satu konsiderannya justru menimbang atas dasar putusan MA itu sendiri.
Sehingga apa yang tadi dikatakan oleh Pak Iqbal.
Tidak ada yang dikatakan bertentangan dengan apa yang diputuskan oleh MA sebenarnya.
Yang di dalam konsideran Perpres nomor 64 tahun 2020 itu sebenarnya, Pak.
Sudah diajukan di dalam jawaban ketika kami mengajukan Perpres 75.
Jadi sama aja, tidak ada hal baru.
Hanya yang kemarin jilid 1 sekarang udah jadi jilid 2 saja.
Dan sampai kapan ini?
Mau kita lalui.
Apakah mesti berjilid-jilid sampai dengan satu lusin jilid?
Ya, kan kita tahu bahwa lembaga peradilan itu kan adalah suatu badan yang dibentuk untuk memutus sengketa.
Artinya ketika Mahkamah Agung sudah memutuskan sengketa,
Maka semua persoalan yang berkaitan dengan masalah perkara tersebut dinyatakan sudah selesai.
Nah.
Apa yang menjadi sengketa kemarin kan soal kenaikan.

Selesai dong, sudah putus dong.
Nah, jangan diulangi lagi dengan mengajukan perpres yang baru. Ini kan mengakal-akali namanya.
Oke, jadi Anda mencatat ini adalah mengakal-akali putusan dari Mahkamah Agung, begitu?
Tepat. Karena kita tahu bahwa norma daripada suatu putusan peradilan ketika diputus itu.
Maka semua pihak harus mematuhinya.
Kan kenapa saya katakan mengakali?
Karena yang kemarin di 75 dia naiknya kelas 1 160, kelas 2-nya.
Nah, yang sekarang ini berbeda memang.
Yang kelas satunya cuma 150, yang kelas 2-nya.
Artinya terhadap dua peristiwa hukum yang terjadi di situ kan sama-sama kenaikan.
Justru kenaikan itu yang menjadi norma.
Tidak diperbolehkan saat ini.
Dengan catatan begini, kami ini bukan orang yang mewakili untuk supaya BPJS itu tidak pernah naik.
Tapi maksudnya itu bahwa sasaran dari penarikan iuran yang dilakukan oleh mereka itu.
Itu cenderung adalah masyarakat menengah ke bawah.
Yang mungkin nanti bisa saya ceritakan lebih lanjut.
Kita harus break terlebih dahulu.
nanti saya akan tanyakan ke pak ibran
Pak Iqbal juga soal tanggapan Anda mengenai putus.
Perpres ini yang dianggap mengakali putusan ma.
Dan saya akan ke Bang Timbul untuk melihat bagaimana Bang Timbul Siregar melihat perpres yang baru ini.
Dan juga dinaikannya iuran BPJS Kesehatan.
Apakah ini sudah langkah yang tepat atau justru benar tadi yang dikatakan oleh Bang Rusdianto.
Ini justru mengakali putusan dari Mahkamah Agung.
Kita bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Soal polemik kenaikan BPJS Kesehatan.
Saya akan langsung ke Bang Timbul Siregar dari Koordinator Advokasi BPJS Watch.
Bang Timbul, jadi dari catatan Anda,
Seperti apa terkait dengan putusan ataupun perpres terkait kenaikan BPJS Kesehatan ini?
Apakah benar bahwa ini kalau pemerintah mengatakan sudah mengakomodir putusan dari Mahkamah Agung?
Dari konsiderannya, tapi tadi dari pihak yang punya legal standing mengatakan justru ini sangat berbeda.
Dan ini dianggap mengakali putusan dari Mahkamah Agung.
Ya, jadi kita begini melihat duduk persoalannya.
Ketika Perpres 75 ini dibatalkan dengan putusan MA.
Maka kan memang ditunggu tuh sesuai Perma 1 nomor 2000 tahun 2011, 90 hari sejak diterima.
Diterima tanggal 31 Maret 2000.
Nah, barulah di April dieksekusi.
Jadi kalau dibilang gini, putusan MA dijalankan oleh.
Dijalankan nggak oleh pemerintah? Dijalankan.
Nah, kalau saya sih pakai terminologi pemerintah tidak memiliki kepekaan sosial.
Terkait dengan kenaikan iuran di Perpres 64.
Betul tadi yang dikatakan oleh Bang Rusdi bahwa pertimbangan hukum yang disampaikan oleh pengadilan atau Mahkamah Agung.
Maksud saya, itu kan ada terkait dengan daya beli dan pelayanan JKN.
Yang belum maksimal dan sebagainya, kan begitu.
Nah, itu belum COVID loh.
Ternyata kita masuk di COVID.
Pekerja informal sebagai peserta mandiri ini, kan peserta mandiri kan orang-orang informal gitu ya.
Kan terdampak ya, mau orang kaya, setengah kaya, orang yang biasa-biasa begitu.
Eh, malah dinaikkan.
Kalau saya malah melihat begini, kalau pemerintah sudah mengatakan mengacu pada putusan MA, betul.
Sudah mengakomodir, tapi 3 bulan.
Tapi tidak mengacu pada pertimbangan hukumnya.
Sehingga menurut saya ketika nanti Bang Rusdi mengugat lagi.
Saya yakin Mahkamah Agung akan memutus hal yang sama sebagai jurisprudensi.
Karena waktu itu putusannya adalah mengatakan daya belinya masih lemah.
Pelayanannya belum dan sebagainya, belum baik dan sebagainya.
Sekarang bukannya lemah lagi, nyungsep. Artinya apa ya?
Ini kan yang saya mau mengatakan.
Kepekaan sosialnya dong ketika ada persoalan COVID yang menghancurkan daya beli masyarakat.
Sebagai pekerja informal, sebagai peserta mandiri.
Selesai dulu lah COVID.
Biarlah mereka setelah itu bisa bekerja, para ojek online bisa mengangkut penumpang lagi.
Bisa mendapatkan uangnya untuk bayar, mohon maaf ya, 25.500 aja mereka tuh sudah susah, sudah sulit maksud saya gitu ya.
Ini kan persoalan.
Kepekaan sosial yang kurang lagi dari pemerintah adalah dengan COVID yang sangat menghantam ekonomi kita.
Banyak loh orang miskin bertambah.
Cuma masalahnya orang miskin yang bertambah ini tidak diserahkan kepada PBI, malah disubsidi
Persoalannya bayar 25.500 aja udah susah gitu loh.
Kan harusnya menurut undang-undang SJSN, masyarakat miskin dibayarkan iurannya oleh pemerintah.
Itulah yang disebut dengan PBI, penerima bantuan iuran.
Tapi kan sekarang tidak dilakukan.
Kalau dibilang orang miskin bertambah gak?
Saya yakin bertambah.
Tetapi apakah mereka dibayarkan? Tidak, malah dikasih subsidi.
Subsidi itu menurut saya juga ya, kan kelas 3 ini kan dari 21 juta peserta kelas 3 ini, kan ada orang miskin iya.
Ketika Perpres 75 muncul, itu kan ada 1 juta lebih bermigrasi ke kelas.
3. Itu orang-orang mampu karena dia menghindari 160, akhirnya dia pindah ke kelas.
Nah, itu kan ada orang kaya di situ. Kenapa disubsidi?
Undang-undang SJSN bilang yang disubsidi, yang dibayar itu orang miskin.
Jadi harusnya menurut saya sesuai dengan ketentuan undang-undang pemerintah sudah melanggar membayar orang miskin.
Orang kaya. Nah, orang miskin jangan disubsidi 16.500, disubsidi full 42.
Regulasinya ada, tapi tidak dijalankan. Seenak-enaknya artinya persoalan ini kan adalah, sorry mohon maaf ya.
Mempengaruhi hajat hidup orang banyak ketika mereka tidak mampu membayar iuran, resikonya adalah nonaktif.
Ketika nonaktif tidak dapat jaminan pelayanan kesehatan. Ketika mereka sakit tidak bisa dijamin oleh JKN.
Kan ini artinya hak konstitusionalnya masyarakat, walaupun dalam kategori 30 juta ya, peserta mandiri kan 30 juta.
Ini kan juga terancam hak konstitusionalnya hilang gara-gara menaikkan iuran di tengah pandemi COVID.
Oke, baik Bang Timbul. Yang tidak tepat ini urusan kepekaan sosial tadi Anda katakan karena menaikkan di tengah COVID.
Atau memang hanya itukah sampai di situ karena memang kondisi sedang tidak mendukung, atau memang sebaiknya tidak naik sama sekali, mau ada COVID ataupun tidak begitu?
Jadi begini ya, saya mau katakan.
Kenaikan iuran itu sebuah keniscayaan dalam JKN.
Karena undang-undang SJSN mengatakan iuran ditinjau secara berkala.
Perpres 82 mengamanatkan iuran ditinjau paling lama 2 tahun.
Nah, jadi pemerintah pakai pasal itu mengatakan, ya kan 3 bulan sudah.
Namanya maksimal paling lambat 2 tahun kan 3 bulan boleh, 6 bulan boleh.
Sebenarnya secara yuridis formal itu boleh.
Karena apa? Pemerintah menggunakan pasal paling lama iuran ditinjau.
Ditinjau paling lama 2 tahun.
Dia meninjau setelah 3 bulan, sah-sah aja, sah betul, secara yuridis betul.
Tetapi kan tidak tepat, tidak peka terkait dengan fakta di lapangan. Itu pertama.
Nah, yang kedua sebenarnya saya mau katakan juga begini.
Pemerintah ini kan kebiasaannya suka main selolong boy istilahnya.
Ada Undang-Undang 12 tahun 2011 tentang peraturan tentang pembentukan peraturan perundangan.
Dengan sangat jelas.
Peraturan perundangan kan salah satu.
Ya perpres, undang-undang, PP, perpres dan sebagainya.
Di pasal 96 dengan sangat jelas.
Libatkan masyarakat untuk bagaimana mereka mampu atau tidak.
Ini kan tidak dilakukan. Ya, baik. Baik, saya
Saya ke Pak Iqbal dari BPJS Kesehatan.
Pak Iqbal, bagaimana soal pertimbangan dalam kondisi yang demikian?
Begitu ketika daya beli masyarakat rendah, kondisi sedang sulit, sedang pandemi.
Sementara juga pelayanan juga mungkin belum seperti yang diharapkan.
Tapi juga sudah naik. Bagaimana?
BBM. Ada 96,8.

Artinya klaster tidak mampu dan miskin.
Itu ditanggung pemerintah pusat.
Ada 36 juta yang juga dibayari oleh pemerintah daerah.
Artinya kalau totalnya ada 133 juta yang dibiayai oleh pemerintah.
Lalu kita ke kelas 3 mandiri yang jumlahnya 21 juta.
Apakah itu dianggap sebagai orang miskin dan tidak mampu?
Justru karena pemerintah mendengar aspirasi dari di Komisi 9 DPR.
Yang menyatakan perlu diberikan subsidi kepada kelas 3 mandiri.
Karena itu di atas batas dari orang tidak mampu dan kaya.
Yang rentan untuk terjadi misalkan potensi miskin.
Sehingga harus diintervensi dengan subsidi.
Dan itu dilakukan di Perpres 64 2020.
Dari total kepesertaan di BPJS Kesehatan.
Dan dia diberikan intervensi bantuan iuran oleh pemerintah 16.500.
Dan itu harus ditambah lagi dengan PBI yang jumlahnya 130.
Saya setuju kalau misalkan bahwa harus ada perbaikan data.
Terhadap validasi data orang miskin dan yang lain.
Tapi kita justru menyebabkan orang yang mampu untuk membayar.
Malah masuk dalam klaster yang harus dibiayai oleh.
Setuju dengan komentar dari Bang Timbul Siregar.
Tetapi kita perlu ingat bahwa di tengah COVID juga.
BPJS Kesehatan tetap memiliki tanggung jawab untuk bayar ke rumah sakit.
Karena arahan pemerintah jelas sekali bahwa rumah sakit yang menangani COVID.
Diberikan prioritas untuk diberikan pembayaran lebih dulu.
Dibanding rumah sakit yang tidak menangani seperti itu.
Jadi pemerintah sebetulnya juga mengantisipasi dalam.
COVID ini ada relaksasi soal tunggakan iuran untuk mandiri.
Bahwa yang selama ini dihitung maksimal 2 tahun di Perpres 64.
Menjadi hanya 6 bulan saja dia bisa aktif, Pak.
Dan itu harus diketahui oleh publik bagaimana sebenarnya upaya pemerintah.
Bahwa programnya tetap jalan. Pasien cuci darah tetap mengakses.
Kita paham 2014 sampai 2018 itu ada 23.
Triliun itu hanya untuk pasien cuci darah. Jadi
Ini kalau memang ini kan memerlukan dana yang memang.
Itu hanya satu segmentasi.
Diagnosa penyakit ya.
Penyakit yang lain tentu membutuhkan biaya.
Selama ini tidak pernah ada angka data utilisasi yang menyatakan biaya menurun.
Karena memang akses terhadap layanan kepada vaskes meningkat.
Biaya akan meningkat.
Yang turun itu hanya pas Ramadan dan Idul Fitri saja sebetulnya biaya itu.
Yang lain pasti terjadi setelah itu lonjakan dan trennya meningkat terus.
makanya memang kita tujuan
Memang kita.
Setuju harus ada perbaikan terhadap sistem ini.
Tapi tentu dilakukan secara bersama.

BPJS World, mau dari KPJDI, dari pihak lain.
Itu menjadi bagian.
Oke, soal data nanti kita bahas di segmen berikutnya.
Termasuk saya juga akan tanya dengan Bang Rusdianto.
Apa langkah hukum yang akan diambil kemudian oleh KPCDI?
Saya dengar akan kembali menggugat.
Itu nanti yang akan dipersiapkan.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Silakan Bang Rusdianto, ada yang ingin ditanggapi dari diskusi yang tadi sudah berjalan.
Antara apa yang disampaikan oleh Pak Iqbal dan juga Bang Timbul Siregar.
Termasuk juga soal langkah hukum yang akan diambil lagi oleh KPCDI.
Seperti apa, Bang?
Sebenarnya diskusi yang kita lakukan malam ini.
Saya pernah diskusi juga dengan Bang Timbul beberapa waktu lalu.
Artinya begini, bahwa.
Langkah hukum itu kan menjadi suatu kebutuhan.
Mekanisme yang bisa dilakukan bagaimana mestinya itu menjadi buntu.
Tentu hak dari masyarakat dapat menguji.
Nah, persoalan pengujian ini sebenarnya bukanlah.
Dari titik tolak pemikiran yang rumit.
Kesehatan masyarakat itu.
Secara konstitusional yang diatur oleh undang-undang.
Negara punya kewajiban.
Namun di pertengahan perjalanan dengan hadirnya
Undang-Undang JSN, SJSN.
Terus undang-undang BPJS.
Kami melihat terjadi pergeseran.
Yang mana uang iuran tersebut.
Dalam suatu kebijakan yang.
Kepada peserta untuk membayar.
Tanpa memperhatikan aspek-aspek yang lainnya.
Nah, pergeseran ini seolah-olah terlihat bahwa.
Kesehatan fungsi untuk mencapai kesehatan itu.
Jadi tanggung jawab warga negara akhirnya.
Bagaimana kita menyikapi persoalan ini?
Masyarakat sekarang yang dibebani untuk membayar iuran.
Kalau dia tidak bayar,
Dia akan dikenakan pula dengan sanksi-sanksi lainnya.
Nah, apa benar seperti itu?
Ini masyarakat yang sudah dalam tahap yang.
Mungkin dalam beberapa waktu pasti akan mengalami akumulasi frustrasi nih.
Ya, perlakuan demi perlakuan yang.
Bagi mereka dirasakan dipermalukan.
Dinaikkan secara sepihak.
Akhirnya mereka berupaya dengan cara mereka sendiri.
Diturunkan oleh Mahkamah Agung.
Tapi tidak serta-merta.
Masih tetap dipaksa membayar dengan ketentuan.
Sebelum perpres itu dibatalkan.
Lalu setelah 3 bulan berjalan.
Dikasih bonus satu bulan dikurangin.
Lalu dikeluarkan lagi Perpres 60.
Gimana cara berpikir?
Ini kan yang kadang-kadang apa.
Seolah olah masyarakat itu tidak bisa memberikan aspirasi.
Ini negara kita ini kan negara demokrasi. Ya, oke.
Semua ketentuan publik itu harus diselaraskan dengan publik itu sendiri.
Baik, saya ke Bang Timbul Siregar.
Silakan Bang Timbul, apa tanggapan Anda?
Termasuk juga soal perbaikan data ya.
Mungkin juga soal cleansing data PBI seperti apa menurut Anda?
Jadi memang itu kan yang sebenarnya utamanya itu kan cleansing data.
Cleansing data itu amanat daripada Undang-Undang SJSN.
Juga diturunkan dalam PP 76 tahun 2000.
Di mana orang PBI ini kan juga nggak semuanya tepat sasaran.
BPKP menemukan bukti fakta.
Dalam auditnya bahwa ada sekian juta yang memang tidak tepat sasaran.
Harusnya kan itu di cleansing terus nih.
Nah, saya mau katakan begini nih.
Cleansing data ternyata nggak dijalankan.
Terus saya kontak ke kementerian.
2 bulan udah nggak jalankan.
Saya melihat begini, kok kenapa nggak ada?
Ya kan orang miskin udah pada banyak dengan COVID ini.
PHK-wan itu kan berhak dapat PBI kalau kita baca undang-undang SJSN.
Nah, artinya gini, itu yang tidak dilakukan oleh Kemensos sehingga.
Yang PBI sekarang ini tidak masuk orang-orang yang sudah miskin ini.
Harusnya pemerintah kalau logikanya mengacu pada undang-undang SJSN.
Orang miskin dibayarkan iurannya oleh pemerintah.
Dengan kemiskinan yang bertambah harusnya kuota 96,8 itu naik.
Entah jadi 110 juta atau berapa.
Itu kan cleansing, pembersihan data yang tidak berhak dikeluarkan.
Yang berhak dimasukkan.
Dengan kondisi COVID, yang berhak itu pasti banyak masuk.
Tetapi kan pemerintah.
Mengambil sikapnya bukan menaikkan jumlah peserta PBI dengan menambah anggaran.
Tapi dia malah mensubsidi.
Mensubsidi juga orang kaya yang disubsidi.
Kan ini nggak tepat sasaran.
Artinya orang miskin dengan 25.500 itu juga sangat terdampak.
Dan mungkin dia tidak bisa.
Nah, jadi memang persoalannya adalah pemerintah kurang peka.
Sangat tidak peka terkait dengan persoalan ini.
Harusnya dilihat dulu recovery ekonomi selesai.
Para informal sektor ini bisa bekerja.
Yang miskin benar-benar miskin, masukkan.
Itu kan perintah undang-undang.
Bukan disuruh subsidi.
Itu salah menurut saya mengacu pada undang-undang SJSN.
Jadi laksanakanlah sesuai dengan undang-undang.
Laksanakanlah sesuai dengan kepastian.
Tepat sasaran gitu.
Baik, baik. Jadi lihat dulu situasinya seperti apa.
Kondisi perekonomiannya bagaimana?
Perbaiki dulu datanya.
Baru kemudian.
Membuat satu keputusan begitu kira-kira ya, Bang Timbul.
Saya kan mau mengatakan begini, tadi saya katakan.
Iuran itu keniscayaan naik gitu.
Jadi tidak menjadi masalah kalau kondisinya jelas.
Ajak masyarakat bicara, ajak teman-teman asosiasi cuci darah ngobrol.
Oke, baik. Saya ke Pak Iqbal.
Pak Iqbal, terakhir dari Anda bagaimana?
Lihat dulu kondisinya seperti saat ini di tengah pandemi.
Tidak punya kepekaan tadi Bang Timbul katakan.
Dan juga perbaiki dulu kualitas pelayanan kesehatannya dari BPJS.
Bagaimana terakhir, Pak?
Kita sudah menetapkan iuran PBI itu sejak 1 Agustus 2019.
Dan itu dampaknya dirasakan bahwa pembayaran ke rumah sakit menjadi lebih tinggi.
Keterlambatan atas bayaran ke rumah sakit menjadi lebih pendek.
Sehingga rumah sakit bisa fokus melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Dan tentu bahwa pemerintah melakukan verifikasi dan validasi data itu.
Dilakukan secara gradual.
Memang mendapatkan inputan dari dinas sosial kabupaten dan kota.
Pemerintah sebetulnya ingin memastikan bahwa program JKN ini tetap bisa dilayani.
Dan kita tidak perlu berpikir untuk mundur.
Membahas sesuatu yang sudah diputuskan yang fundamental atas penyelenggaraan program.
Sudah berjalan di tahun ke-7.
Utilisasinya jelas-jelas dirasakan oleh masyarakat.
Orang yang harus mengeluarkan biaya sendiri sekarang cukup membayar.
25.500 dia sudah.
Mendapatkan manfaat medis yang sama persis dengan kelas 1. Tidak ada perbedaan manfaat medis antara masing-masing kelas.
Jadi tentu kita berharap masyarakat memahami kondisi ini.
Dan menyesuaikan dengan kemampuannya masing-masing untuk memilih kelas yang dimiliki.
Perbedaan hanya soal manfaat non medis dan itu berkaitan dengan kenyamanan seseorang yang memang bisa.
Melakukan arbitrasi terhadap itu.
Oke, baik, kita lihat seperti apa nanti proses ini berjalan.
Dan juga tanggapan dari masyarakat terkait dengan kenaikan dari iuran BPJS ini.
Yang juga mungkin nanti juga dari pihak KPCDI juga akan mengambil langkah hukum ke depannya.
Kita tunggu bagaimana.
Terima kasih banyak Pak Iqbal dari Kepala Humas BPJS Kesehatan.
Bang Timbul Siregar dan juga Bang Rusdianto Matulatua.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.